Desember 21 tahun lalu, legenda sepak bola Indonesia Widodo Cahyono Putro berhasil mencetak gol spektakuler yang akan selalu dikenang oleh penggemar sepak bola.
Ketika itu Widodo menciptakan gol salto ke gawang Kuwait di Piala Asia 19.
Pada 4 Desember 1996, nama Indonesia seketika tenar di kancah sepak bola internasional.
Hal ini lantaran gol fantastis yang dicetak Widodo ke Kuwait.
Meski tak lolos fase grup, Indonesia patut bangga karena gol pelatih Bali United itu langsung menjadi perhatian media-media internasional.